Sementara itu para kiai dan juga ulama pengasuh pondok pesantren se-Jawa Timur.
Mengutuk peristiwa ledakan bom yang terjadi di Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Saat melakukan pertemuan di Pondok Pesantren Bumi Solawat Sidoarjo,
Para ulama menyatakan perlawanan terhadap ajaran radikalisme.
Yang dianggap memicu tindakan teror atas nama agama.
Karena itu sangat penting bagi seluruh organisasi Islam.
Dan juga pemerintah untuk terus mengkampanyekan Islam moderat yang damai.
Perwakilan Kiai dan Ulama Kiai Haji Anwar Iskandar mengatakan.
Perlu perubahan strategi dalam menangkal ajaran radikal.
Di antaranya dengan dakwah Islam moderat di sekolah dan juga lembaga pendidikan lainnya.
Islam radikal ini mesti ditanggapi bukan hanya dengan tindakan.
Tapi juga penangkalan, yaitu dengan deradikalisasi lewat pendidikan agama.
Lewat pembinaan generasi muda.
Dengan pemahaman ya, pemahaman terhadap Islam yang rahmatan lil alamin itu tadi.